Sementara itu, Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah.
Membubarkan pesta pernikahan yang digelar di masa pemberlakuan.
Pembatasan Kegiatan Masyarakat atau PPKM Darurat.
Selain melanggar aturan saat PPKM darurat,
Pesta pernikahan ini juga tidak mengantongi izin.
Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Cilacap.
Mendatangi lokasi resepsi pernikahan seorang warga.
Di Kelurahan Mertasinga pada Minggu sore.
Kedatangan Satgas COVID-19 ini sontak membuat pemilik acara terkejut.
Lantaran masih banyak tamu undangan yang datang.
Petugas lantas meminta resepsi pernikahan ini dibubarkan.
Karena menyalahi aturan yang wajib dipatuhi masyarakat.
Selama pelaksanaan PPKM darurat mulai 3 hingga 20 Juli mendatang.
Saat PPKM darurat, resepsi pernikahan hanya boleh dihadiri 30 orang.
Dan tidak melakukan makan prasmanan di tempat.
Selain melanggar aturan PPKM darurat,
Resepsi pernikahan ini juga tidak mengantongi izin dari pihak berwenang.
Petugas dibantu warga akhirnya membongkar tenda.
Dan seluruh ornamen resepsi pernikahan.
Pembubaran ini dilakukan untuk menekan laju penularan COVID-19.
Di Kabupaten Cilacap.
Berdasarkan laman corona.jatengprov.go.id,
Cilacap masuk dalam zona merah atau risiko tinggi penularan COVID-19.
Hingga 4 Juli 2021, kasus positif COVID-19 di Kabupaten berjuluk
Kota Bercahaya ini mencapai 10.300.
362 orang. Pembubaran resepsi hajatan dan kami.
Salah satu
Kecamatan Cilacap.
Utara.